Seorang pemuda di Mamasa, Sulawesi Barat diamankan polisi atas postingannya di media sosial yang dianggap meresahkan warga.
Sang pemuda membuat postingan menuding petugas kesehatan telah mengcovidkan salah seorang warga setempat yang telah meninggal dunia.
Asmedi, warga Balabatu Tanduk Kalua, Mamasa, digelandang ke ruang pemeriksaan Mapolres Mamasa pada Selasa sore.
Asmedi ditangkap tugas setelah membuat postingan di media sosial tidak percaya kerabatnya meninggal dunia dengan kondisi positif COVID-19.
Menurutnya kerabatnya meninggal karena penyakit lain.
Dalam postingan lainnya, Asmedi juga menyoroti tim gugus tugas COVID-19 Kabupaten Mamasa yang dituding tidak profesional.
Atas perbuatannya, Asmedi dijerat petugas menggunakan Undang-Undang ITE.
Berdasarkan laporan dari rekan-rekan di Satgas.
Kabupaten Mamasa bahwa dia memposting bahwa ada yang meninggal itu karena di COVID-kan.
Jadi dia tidak mau mempercayai bahwa itu sudah hasil lab dari rumah sakit.